Informasi selanjutnya, Saudara, puluhan ribu buruh dari berbagai daerah di kawasan Jabodetabek akan memadati Patung Kuda Jakarta.
Aksi damai akan dipusatkan di kawasan Patung Kuda, Jakarta Pusat.
Ada beberapa tuntutan para buruh, di antaranya mencabut klaster ketenagakerjaan di Omnibus Law,
Menghapus upah murah, menolak outsourcing seumur hidup, dan perlindungan pekerja migran Indonesia.
Warga diimbau menghindari lokasi demo buruh besok.
Kita akan melakukan aksi besar dan damai.
Besar dengan angka hampir mencapai 50.000 dan bahkan terakhir tadi teman-teman meyakini akan mencapai 50.000 dan mungkin masa itu.
Memenuhi mulai dari Sarinah sampai Patung Kuda karena sedemikian besar jumlah massa. Massa berasal dari
DKI Jakarta tentunya Jabodetabek, Bandung Raya, dan sekitarnya.